Kejadian ekstrim terjadi di Bogor.
Ada angin dan juga hujan mengakibatkan kerusakan rumah.
Iya, benar sekali Yuda.
Hujan yang disertai angin kencang melanda sebagian wilayah Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu petang.
Puluhan rumah di tiga wilayah porak-poranda.
Hingga Rabu malam warga dibantu BPBD masih membenahi sisa atap rumah yang ambruk serta dinding jebol.
Sementara sejumlah pohon besar juga roboh menimpa jaringan kabel dan mobil.
Sejak petang, wilayah Gunung Batu, Kota Bogor, Jawa Barat dilanda hujan deras disertai angin kencang selama hampir 2 jam.
Bahkan angin kencang membuat sejumlah rumah di kawasan Gang Rantai, Bogor Barat rusak karena asbes dan genteng rumah beterbangan.
Hingga Rabu malam, warga dibantu petugas BPBD hanya berusaha membenahi sisa material atap ambruk dan dinding jebol karena listrik di lokasi sekitar padam.
hingga rabu malam warga dibantu bpwd hanya berusaha membenahi sisa material atap amruk dan dinding jebol karena listrik di lokasi sekitar padam
Selain membuat puluhan rumah warga rusak, cuaca buruk juga merobohkan sejumlah pohon besar di kawasan Jalan Raya Cihelet, Kecamatan Bogor Tengah.
Bahkan batang pohon yang tumbang menimpa jalur kabel serta satu unit mobil hingga kondisinya ringsek.
Beruntung kejadian ini tidak menimbulkan korban jiwa.
Saat ini masih dilakukan evakuasi karena tingkat kesulitan yang cukup sulit.
Kendalanya apa sih?
Kendalanya itu pohonnya besar.
Kita pohonnya besar itu harus menggunakan kren.
Nah, itu keren kita datangkan dari Dinas Pertamanan dan kebetulan saat ini sudah ada di lokasi dan sedang dalam penanganan.
Dari data BPBD setempat, lebih dari 50 rumah tersebar di sejumlah kecamatan mengalami kerusakan sedang dan ringan akibat dampak hujan badai ini.
Warga terdampak baru dibekali terpal bantuan untuk menutup atap rumahnya yang jebol.
Bogor, Jawa Barat.